Kabar gembira bagi para pegawai negeri sipil karena pemerintah akan mencairkan gaji ke-13 untuk PNS mulai hari ini, Senin 5 Juni.
Dilansir dari cnnindonesia.com, gaji ke-13 PNS terdiri dari gaji pokok dan tunjangan.
Sebagaimana diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 15 Tahun 2020.
Dalam PP tersebut juga dijelaskan bahwa gaji ke-13 PNS bersumber dari APBN dan APBD.
Pemerintah juga menetapkan besaran maksimal gaji ke-13 bagi PNS dalam beli tersebut.
Berdasarkan aturan yang diteken per 29 Maret 2023, rentang maksimal gaji ke-13 ada di angka 3,21 juta rupiah hingga 24,13 juta rupiah.
Besaran maksimal gaji ke-13 bagi PNS itu dirinci untuk pimpinan, anggota hingga pegawai non-pegawai aparatur sipil negara atau ASN.
Yang bertugas di instansi pemerintah termasuk lembaga non-struktural dan perguruan tinggi negeri baru.